Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menghadiri langsung peluncuran Jakarta Muslim Fashion Week atau JMFW 2024 di Jakarta pada Jumat 23 Juni 2024.
Acara Fashion Muslim ini digelar untuk terus memperkuat konektivitas antar sub ekosistem pengembangan fashion muslim di dalam dan juga luar negeri.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menghadiri langsung peluncuran Jakarta Muslim Fashion Week atau JMWF 2024 di Jakarta pada Jumat 23 Juni 2024.
Acara Fashion Muslim ini digelar untuk terus memperkuat konektivitas antar sub ekosistem pengembangan fashion muslim di dalam dan luar negeri.
Yang akan diselenggarakan di Ice BSD Tangerang, Banten pada 19 hingga 21 Oktober 2023 mendatang. Kita juga harus hadir di Masjid Fashion Week.
Dalam peluncuran acara tersebut, Zulkifli Hasan menyebut.
Melalui ekosistem yang terbentuk antar desainer lokal, konsumen, pelaku usaha, pemerintah, dan pihak lainnya.
Serta kerjasama, CMWF dapat berdampak luas dan menghasilkan dampak positif bagi perekonomian tanah air.
Nggak bisa setahun kita bikin Jakarta Muslim Fashion Week, besok ada lagi.
Agar talenta-talenta muda yang kita tidak disaksikan hebat-hebat kan.
Kalah dengan desainer-desainer dari mana pun.
Jadi kita punya itu.
Konsistensi dan tentu kerjasama.
Kerjasama, ada sponsornya, ada pemerintahnya, tentu ada pelaku usahanya, ada pemerintah daerahnya.
Ekosistemnya kita mesti kita bangun.
Kalau itu bisa jadi satu ekosistem yang kuat.
Tadi kerjasama yang kuat itu, konsistensi, maka kita bisa berkembang dengan cepat.
Chairman Indonesian Fashion Chamber Lisa Fitria.
Selaku event organizer Jakarta Muslim Fashion Week 2022.
Mengungkapkan pihaknya telah mempersiapkan agar produknya ditampilkan dalam ajang JMWF 2022.
Siap untuk go internasional.
Nggak hanya cuman baju muslim saja.
Tapi juga ada baju modest wear yang bisa dipadu padan gitu.
Untuk tampilan gaya-gaya yang lebih apa namanya?
Lebih modest ya, maksudnya lebih familiar.
Nggak yang terlalu syari sekali gitu.
Tapi ragamnya bermacam-macam.
Di sini kita pengen ngasih tahu sih bahwa JMFB ini udah siap untuk go internasional gitu.
Jadi ragam gaya tampilan busana muslim ini ditampilkan semuanya di JMFW.
Begitu pula dari sisi peserta telah disiapkan agar siap untuk menerima pembeli atau buyer internasional.